Sementara itu, Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat,
Mempertanyakan ketegasan aparat kepolisian dan Satgas COVID-19.
Terkait kongres luar biasa yang diselenggarakan Partai Demokrat.
Kelompok garis lurus di Sibolangit, Sumatera Utara.
Herzaki Mahendra Putra menyebut kongres luar biasa.
Yang diadakan oleh Joni Marbun CS adalah KLB yang inkonstitusional.
Dan ilegal karena melanggar ADART partai.
Partai Demokrat juga telah mengirimkan surat kepada Menkumham.
Dan Menko Polhukam untuk meminta kepastian tentang hak Demokrat.
Sebagai partai politik dengan kepengurusan yang sah.
Berdasarkan Kongres kelima yang diadakan pada 15 Maret 2020 lalu.
Di mana Agus Harimurti Yudhoyono secara aklamasi terpilih secara sah.
Sebagai ketua umum. Dijaga.
Betapa bahwa adanya abuse of power yang sangat nyata di negeri ini.
Tetapi dibiarkan saja.
Kami juga sudah bersurat sebenarnya kepada kepolisian.
Baik di pusat maupun yang
Ya, bahwa ini kan katanya tidak ada izin.
Kenapa tidak dibubarkan?
Tahu-tahu kalau mendadak ada KLB yang sama sekali inkonstitusional dan ilegal.
Ya kami minta dong kepada Menkumham.
Pastikan hak kami sebagai partai politik tolong dijaga.
Ya, tolong dijaga.